Presiden Joko Widodo telah menerima laporan tim penyelesaian non-yudisial.
Pelanggaran hak asasi manusia yang berat di Istana Merdeka 11 Januari 2017.
Presiden mengakui dan menyesalkan terjadinya pelanggaran HAM tersebut.
Yang terjadi di masa lalu.
Dengan pikiran yang jernih dan hati yang tulus.
Saya sebagai Kepala Negara Republik Indonesia.
Mengakui bahwa pelanggaran hak asasi manusia yang berat.
Memang terjadi di berbagai peristiwa.
Dan saya sangat menyesalkan.
Terjadinya peristiwa pelanggaran hak asasi manusia yang berat.

Pembentukan tim penyelesaian non-yudisial pelanggaran HAM berat ini.
Meniadakan proses yudisial.
Menurut Menko Polhukam Mahfud MD,
Justru pemerintah telah berupaya menyelesaikan beberapa kasus pelanggaran HAM.
Sampai ke jenjang Mahkamah Agung.
Meskipun hasilnya dibebaskan karena tidak cukup bukti pendukung.
Berdasarkan hukum acara.
Dulu pelanggaran HAM ini kan banyak sekali.
Dulu ada 14 atau berapa.
4 sudah diadili.
Dan dibebaskan semua.
Terdakwanya oleh pengadilan.
Orang loh yang dibebaskan.
Kasus pelanggaran HAM.
Timur Timur, Tanjung Priok, Abepura, Paniai, bebas semua.
Karena standar pembuktian.
Menurut Komnas HAM dan Kejaksaan itu berbeda.
Pelanggaran hak asasi manusia berat.
Yang diakui oleh pemerintah.
dari kasus peristiwa seribu sembilan ratus enam puluh lima
Hingga peristiwa Jambo Kepok di Aceh tahun 2007.
Selain mengakui dan menyesalkan terjadinya pelanggaran HAM berat.
Serta upaya memberikan santunan kepada keluarga korban.
Namun upaya pemerintah ini dianggap belum cukup.
Pengakuan saja tanpa upaya nyata.
Untuk membawa ke peradilan mereka yang bertanggung jawab.
Bagi pelanggaran HAM berat ini tentu tidak.
Cukup bagi para korban dan keluarga korban.
Karena yang mereka nanti-nanti, yang paling mereka utamakan
Adalah pencapaian keadilan.
Karena itu penting sekali upaya ini dilanjutkan.
ke tahap pencarian akuntabilitas.
Upaya-upaya yang digencarkan pemerintah diharapkan menjadi
Langkah berarti dalam pemulihan luka sesama anak bangsa.
Lebih dari itu, diharapkan pelanggaran-pelanggaran berat HAM.
Tidak lagi terjadi di Indonesia.
Fikri Adin, Jakarta.
Berbagai bentuk pelanggaran terhadap hak asasi manusia.
Akhir-akhir ini sering sekali terjadi.
Bisa dikatakan di hampir seluruh belahan dunia.
Bukan saja di negara-negara yang memiliki rejim otoriter.
Maupun di negara yang terlibat dalam perang ataupun konflik.
Tapi juga di negara negara demokratis yang besar misalnya.
Contohnya Amerika Serikat dan juga tentu saja Indonesia.
Nah, untuk mengetahui lebih lanjut bagaimana situasi.
Hak asasi manusia saat ini.
Insight with Desi Anwar sudah ditemani oleh Andreas Harsono.
Seorang peneliti dari Human Rights Watch.
Dan Human Rights Watch sendiri baru-baru ini menerbitkan laporan terakhirnya.
Kita tahun 2023 mudah-mudahan lebih baik.
Mudah mudahan kita bisa inilah lebih optimis.
Karena kita juga sudah keluar dari COVID.
Dan kalau kita bicara pelanggaran juga ini COVID juga merupakan salah satu.
Yang Dengan banyak.
Betul-betul bisa terbatas dalam berbagai macam area.
Tapi ini saya sebagai jurnalis, saya sebagai insan pers terus terang melihat ya.
Sebenarnya kan abad 21 ini di mana hampir dikatakan semua negara itu sudah.
Kiblatnya harusnya berdemokrasi.
Tapi yang terjadi banyak sekali negara-negara berpaling kepada.
Rejim yang lebih otoriter, yang pemimpinnya juga lebih ingin berkuasa.
Dan juga kita melihat berbagai bentuk-bentuk pelanggaran hak asasi manusia itu.
Dan sudah hampir mirip-mirip ya yang berkaitan dengan misalnya ya kita sebagai pers.
Kekerasan terhadap pers.
Dan juga berbagai bentuk kekerasan terhadap perempuan, anak anak.
Diskriminasi terhadap perempuan, anak-anak.
Terhadap kaum minoritas tentu saja. Dan.
Dan terhadap SARA yang kita sebut suku, agama, ras, dan etnisitas.
Nah, ini masih menjadi.
Tapi sebelum kita masuk ke laporan World Report yang Human Rights Watch keluarkan.
Ada sesuatu yang menurut saya cukup positif terakhir ini.
Pengakuan dari Indonesia, khususnya dari Presiden Jokowi terhadap pelanggaran hak asasi manusia.
Yang terjadi di Indonesia.
Persisnya ada sekitar 12 peristiwa yang dianggap pelanggaran HAM berat yang diakui.
Walaupun menurut saya pasti lebih banyak lagi.

peristiwa penembakan misterius seribu sembilan ratus delapan puluh dua seribu sembilan ratus enam puluh sembilan
Dan lain sebagainya.
Menurut Bung Andreas, apa pandangannya terhadap adanya pengakuan ini?
Dan kedua, kira-kira dari segi momentumnya ini merupakan sesuatu yang tulus atau apa kira-kira?
Yang kita harapkan dengan adanya pengakuan ini.
Pengakuan bahwa kita pernah melakukan pelanggaran-pelanggaran yang serius ya.
Itu tentu langkah yang positif.
Langkah yang signifikan.
Karena sudah hampir 60 tahun itu berlaku.
Baru ini presiden yang secara resmi.
Bukan Gus Dur juga pernah melakukan.
Tapi ini Presiden Jokowi kan dari birokrasi ya.
Dari bawah sampai ke atas.
Dan dia yang pidato.
Itu sebuah langkah yang baik ya.
Tapi tentu perlu ada langkah-langkah lebih jauh yang harus dilakukan oleh pemerintah Indonesia.
menggali kuburan masal
Menggali kuburan massal. Jadi.
Kebanyakan korbannya karena mayoritas penduduk Indonesia itu Muslim.
Dan kebanyakan orang Nahdlatul Ulama.
Orang NU itu merayakan haul.
Mungkin papa saya atau mama saya atau mbah saya meninggal.
Nah, saya merayakan pada hari di mana almarhum atau almarhumah meninggal.
Nah, orang-orang ini tidak tahu kapan meninggalnya.
Atau kalau meninggal di mana kuburannya.
Itu salah satu langkah yang perlu di.
Sudah ada 120 kuburan, lokasi kuburan massal yang diidentifikasi oleh sebuah organisasi YKPK 65.
Mereka memperkirakan ada 14.000 jenazah di dalam 120 lokasi tersebut.
Nah, itu yang perlu dicari.
Lantas dicari keluarganya, keturunannya, atau kalau masih ada.
Khusus untuk peristiwa tahun 60.
Tapi ini kan masih banyak ya.
12 ini menurut Bung Andreas bagaimana?
Dari segi ini.
Ya, di luar itu pasti ada yang lain.
Tapi ini memang betul betul yang 12 ini yang harus menjadi perhatian.
Kira-kira biasanya yang diharapkan dengan adanya permohonan paling nggak pengakuan.
Karena pengakuan kan paling sulit ya.
Walaupun Presiden Jokowi juga sejak sebelum dipilih akan berjanji untuk menuntaskan.
Kita lihat Belanda juga sudah mulai minta maaf terhadap kolonialisasi yang dilakukan.
Dulu-dulu misalnya Australia terhadap penindasan terhadap kaum Aboriginal.
Nah, ini biasanya itu dibarengi dengan reparasi mungkin, rekonsiliasi.
Macam-macam, tergantung tergantung.
Yang pertama adalah mencari kebenaran dulu.
Kayak di Amerika Serikat mencari kebenaran, di Kanada mencari kebenaran.
Jadi mengapa mereka dibunuh?
Yang mati itu namanya siapa saja.
Laki, perempuan, makamnya di mana itu dicari.
Setelah itu baru bicara soal ganti rugi atau reparasi.
Ada yang karena terlalu lama tidak diberikan ke individu.
Tapi pada keturunan dari katakanlah 100 orang itu diberikan sebuah funding untuk beasiswa, untuk kesehatan, dan lain-lain.
Tapi langkah awalnya adalah mencari kebenaran.
Kebenaran itu adalah hak para korban.
Tetapi kebenaran ini bukan hanya hak para korban atau para penyintas.
Tapi itu adalah hak bangsa Indonesia.
Selama bangsa Indonesia tidak bisa belajar kebenaran masa lalu.
Selama bangsa Indonesia tidak bisa belajar sejarah yang di riset, ditulis, dipresentasikan dengan baik.
Selama itu juga kita bisa terjerumus pada kesalahan yang sama.
Apalagi Indonesia ini kan punya sejarah siklus kekerasan ya.

Aceh dan seterusnya.
seribu sembilan ratus enam puluh lima seribu sembilan ratus empat puluh lima dan seterusnya
Jadi siklus kekerasan ini bisa meledak terus-menerus bila salah satu alasannya.
Karena orang Indonesia.
Generasi yang lebih muda itu tidak belajar kesalahan dari generasi yang lebih tua.
Nah, ini kalau kita lihat dari truth dan reconciliation ini kan biasanya juga memerlukan waktu panjang ya.
Bung Andreas, ini kira-kira berapa lama lagi dan berapa kesuksesannya?
Karena kita lihat di Afrika Selatan misalnya.
Di situ ada setelah misalnya Mandela dibebaskan dari penjara.
Dan kemudian yang kaum kulit putihnya juga mereka diusir.
Tapi ternyata sampai sekarang juga ini menjadi.
Tergantung kekuatan masing-masing bangsa ya.
Termasuk media persnya, media jurnalismenya.
Makin cepat itu terjadi.
Tetapi makin lemah masyarakat sipilnya.
Pengacara, apalagi birokrasi.
Ya, itu makin lama.
Jadi buat saya yang lebih penting diperlukan untuk mencari kebenaran itu adalah masyarakat sipil.
Entah itu guru, entah itu wartawan, entah itu sejarawan.
Ini yang perlu mencari jejak-jejak sejarah yang tersembunyi itu.
Makin kuat mereka, makin cepat kita bisa belajar kebenaran.
Tapi yang jelas banyak sekali pelanggaran yang lebih dari 12 peristiwa ini.
Dicatat dari oleh Bung Andres ada berapa sampai sekarang ini?
Yang saya tahu karena saya pernah menulis itu pembantaian orang Madura di Kalimantan.
Tahun 97 di Sanggauledo.
sembilan puluh sembilan di sambas

Itu melibatkan berapa orang yang persisnya di Batam?
Itu yang meninggal, yang mati dibunuh kebanyakan dipotong kepalanya, mohon maaf.
Itu 6.500 orang.
Terus Biak Berdarah Juli 98.
Kira-kira 200 orang.
Lantas Puncak Jaya tahun 77.
Termasuk yang mati karena kelaparan itu 30 ribu orang.
Itu besar sekali, Puncak Jaya.
Kemudian setelah 65, sebetulnya tahun 67 sampai 69 itu pembunuhan orang Tionghoa.
Sepanjang perbatasan Kalimantan.
Itu sekitar 3.000 orang.
Jadi ada banyak kasus tentu.
Bukan karena tim pemerintah tidak mau memasukkannya dalam pidato Presiden Jokowi.
Tapi memang data datanya tidak banyak.
nah saya punya banyak teman teman
Ini yang ini menjadi masalah ya.
Yang diperlukan adalah datanya untuk mencapai kebenaran itu.
Karena itu harus diserahkan ke Komnas HAM.
Dan yang menyerahkan ini tentu masyarakat sipil.
Nah, orang Madura di Kalimantan tentu orang NU ya kebanyakan.
Mereka mau mencari kuburan takut. Gitu.
Karena masih ada peraturan-peraturan daerah yang melarang misalnya.
Orang Madura mendirikan organisasi.
Bikin organisasi nggak boleh.
Masuk ke daerah.
Juga bentuk pelanggaran itu.
Oh pasti, itu harus dicabut peraturan peraturan itu.
Orang Madura masuk ke daerah tertentu tidak boleh.
Padahal mereka mau menjual tanah atau mau menengok makam leluhur mereka.
Demokrasi tidak boleh menindas hak orang-orang yang dianggap minoritas.
Tidak boleh menindas perempuan, waria atau minoritas agama, entah itu.
Syiah atau itu apa pun lah.
Ahmadiyah atau Kristen, Protestan, dan seterusnya itu nggak boleh.
Nah, ini masih dengan Indonesia dulu sekarang.
Karena saya lihat itu bentuk bentuk pelanggaran hak asasi manusia.
Ada yang biasanya kita ingat zaman Orde Baru ya.
Jadi memang dilakukan oleh negara itu sendiri.
Mereka menindas ya masyarakatnya dengan tidak boleh tidak ini sensor ini dan lain sebagainya.
Tapi ada juga misalnya sifatnya itu sistemik.
Jadi sistemnya itu sendiri yang memperlakukan, membuat orang itu mendiskriminasi satu sama lain dan lain sebagainya.
Dan saya lihat nih akhir-akhir ini karena berkaitan juga dengan kita berdemokrasi.
Politik yang namanya populisme.
Itu menghidupkan yang namanya polarisasi dan lain sebagainya.
Itu kan sangat cenderung untuk menciptakan pelanggaran dan kekerasan ya hak asasi manusia.
Catatan selama presidensi Jokowi ini Indonesia bagaimana?
Kalau dari 1 sampai 10, 10 bagus sekali, satu buruk sekali, kira kira di mana kita?
Dalam Saya nggak mau menjawab itu.
Tapi mana-mana yang kira-kira.
Persoalannya adalah.
Ini bukan hanya salahnya satu presiden ya.
Tentu rentetan macam-macam pemerintah.
Kesalahan kita semua lah istilahnya.
Kita juga instrumen.
Itu ada, menurut Komnas Perempuan, sampai tahun 2017 ada 400 lebih peraturan daerah yang mendiskriminasi minoritas gender, seksualitas, dan agama.
Menurut penelitian dari University of London ada 700 sekarang per 2020.
Nah, peraturan-peraturan ini harus dicabut.
Kebanyakan adalah executive order.
Buatan bupati atau gubernur.
Itu Menteri Dalam Negeri dengan mudah bisa cabut.
Lain kalau itu peraturan bikinan DPR daerah.
Nah, peraturan-peraturan ini menjadi justifikasi buat the so called mayoritas.
Tanpa peraturan peraturan ini mereka juga nggak bisa bergerak.
Misalnya peraturan rumah ibadah, peraturan anti Ahmadiyah, peraturan anti Syiah, peraturan anti Mila Abraham atau Gafatar.
Atau peraturan yang membuat sulit minoritas bikin rumah ibadah.
Sangat sulit sekarang di Indonesia ini sejak tahun 2006 untuk bikin entah itu gereja di daerah-daerah mayoritas Islam.
Atau belakangan juga beberapa masjid Muhammadiyah di daerah-daerah NU.
Itu juga susah untuk dibikin.
Tentu ada beberapa kasus, walaupun tidak banyak, itu masjid-masjid Sunni di daerah-daerah Kristen.
Jadi ini sebenarnya diskriminasi yang dari berbasis masyarakat itu sendiri.
Bukan, itu basisnya peraturan.
Jadi Bung Andreas percaya bahwa kalau tidak ada peraturan peraturan daerah ini.
Tidak akan bisa lah orang.
Statistiknya menunjukkan begitu peraturan yang diskriminatif dibikin.
Jadi karena ada peraturan terlihat pelanggaran juga.
Karena ini membuat orang memiliki justifikasi.
Ya misalnya Indonesia ini kan masyarakatnya kan cukup toleran terhadap waria, terhadap wandu atau bisu kalau di Makassar.
Tapi kenapa begitu muncul peraturan pertama di Aceh 2014?
Tahu-tahu kekerasan terhadap individu gay, waria dan lain-lain itu naik gitu.
Mula-mula 100, 200, itu udah naik 1000, 2000 setahun.
Karena ada peraturan-peraturan.
Menurut Arus Pelangi ada 45 peraturan yang anti terhadap individu waria, gay, lesbian di Indonesia semenjak tahun 2000.
Tapi kalau kita lihat ini kan berkaitan dengan perjalanan Indonesia sendiri.
Kita tahu kita sudah cukup lama ya merdeka dan reformasi kita tahun 98 yang
Itu juga sejalan dengan dari sentralisasi menjadi desentralisasi.
Nah, kita dengar peraturan-peraturan ini kan berpusatnya di desentralisasi ini.
Ini peraturan daerah.
Jadi kalau dulu semuanya kan dari pusat, pusat yang menentukan semua.
Jadi apakah, dan ini mungkin secara pemikiran filosofis ya.
Apakah dengan semakin berjalannya demokrasi, manifestasi atau implementasi dari demokrasi ini justru meningkatkan peluang peluang untuk ya itu.
Karena pada intinya kan Indonesia sangat demokratis, satu orang vote-nya itu suaranya sama dengan mau.
Itu hanya electoral democracy.
Nah, ini bagaimana?
Demokrasi tidak boleh menindas hak orang orang yang dianggap minoritas.
Tidak boleh menindas perempuan, waria atau minoritas agama.
Entah itu Syiah atau itu apa pun lah.
Ahmadiyah atau Kristen, Protestan dan seterusnya itu nggak boleh.
Karena persoalan Indonesia ini adalah ya itu muncul peraturan-peraturan dipakai terutama saat kampanye dan seterusnya ya.
Dari 700-an peraturan yang diskriminatif itu, prosentase paling besar adalah peraturan wajib jilbab.
80% dalam waktu 20 tahun. Kenapa?
Karena kalau nggak pakai itu ada sanksinya.
Nggak boleh sekolah.
Atau nilainya dikurangi.
Atau dipaksa pindah sekolah.
Atau di kerjaan ada guru, kepala sekolah, dokter, Satpol PP.
Itu juga ditekan untuk mundur.
Nah, tapi yang lebih penting lagi, peraturan-peraturan wajib jilbab itu menciptakan iklim untuk melakukan bullying.
Jadi kalau nggak melakukan sesuai yang diatur busananya, itu dibilang apalah kurang agamis lah, atau kurang saleh, atau kurang cantik, dan itu makin lama makin luas.
Kita punya kerabat di mana tinggal di Jerman.
Di Jerman nggak ada peraturan begitu.
Tapi kalau kelihatan di Facebook atau di Instagram atau di WA dia tidak memakai jilbab, dibully lah.
Nah, itu hal-hal yang muncul dalam 20 tahun terakhir ini.
Iya, nah tapi ini kan juga berkaitan dengan kita, evolusi kita berbangsa, bernegara, dan juga evolusi demokrasi.
Termasuk misalnya semua ini kan kita akan memasuki tahun politik.
Biasanya polarisasi, dan kita lihat bukan saja di Indonesia.
Tapi di Amerika Serikat, apalagi di Eropa, polarisasi ini kan terjadi ketika momen momen politis.
Dan yang paling gampang yang membuat orang itu lebih bersemangat istilahnya adalah biasanya ideologi ataupun agama dan lain sebagainya.
Kalau di Indonesia ini, apalagi kita akan memasuki tahun.
Apa yang harus kita cermati dan juga harus waspada?
Tidak terhindarkan.
Cuman levelnya beda-beda ya.
Tidak akan terhindarkan.
Karena selalu ada politisi yang berpikiran sempit dan memakai slogan agama.
Works. Buktinya memang.
Tapi yang penting adalah masyarakat sipil, sekali lagi media itu sangat penting itu.
Donald Trump hanya satu term loh, karena New York Times atau CNN International itu luar biasa.
Tapi Donald Trump itu mencerminkan systemic racism secara sistemik yang sudah.
Yang ada di Amerika.
Sejak Amerika Serikat itu didirikan.
Itu nggak terhindarkan. Selalu ada orang kayak Donald Trump di mana-mana, di banyak tempat.
Narendra Modi di India atau jenderal yang di Myanmar itu menggunakan sentimen anti-Islam.
Narendra Modi juga sentimen anti Islam selalu ada.
Tapi ini orang pinter-pinter kan kalau ngomong itu nggak ngomong belak-belakan kayak begitu kita begitu.
Iya, tapi secara gamblang sebenarnya itu sangat-sangat diskriminatif kan apa yang diperlakukan.
Betul, karena itu saya percaya makin bermutu jurnalisme, makin bermutu masyarakat.
Makin tidak bermutu jurnalisme, makin tidak bermutu masyarakatnya.
Nah, tanggung jawab kita, wartawan termasuk Anda, saya, untuk menjamin bahwa jurnalisme kita itu makin bermutu.
Karena kalau enggak, selalu ada orang-orang kayak gitu.
Wartawan itu kan bukan cuma.
wartawan itu kan bukan jurnalisme
wartawan itu cuma membawakan berita
Itu penjaga demokrasi.
Memang ini dan saya selalu mengatakan kita pilar yang sangat penting dan sangat langgeng ya.
Kalau presiden dan legislatif mereka setiap 5 tahun kan bergonta-ganti, sementara Desi Anwar.

sudah tiga puluh tahun di sini
Berapa dekade. Tapi sekarang.
Nah ini saya paham sekali, tapi sekarang itu ada yang namanya media sosial.
Ada wartawan yang tidak punya ya mereka ininya platformnya ya itu YouTube, TikTok dan lain sebagainya.
Nah, ini apakah.
Bung Andreas percaya bahwa memang keberadaan platform-platform sosial media yang tidak bisa kita regulasi ini justru meningkatkan berbagai bentuk pelanggaran terhadap hak asasi manusia karena membebaskan segala macam ekspresi yang berdasarkan kebencian.
Banyak studi sudah dilakukan bahwa media sosial ini adalah, internet ini adalah revolusi komunikasi yang.

Mungkin salah satu dampak dari munculnya populisme.
maksud saya populisme entah di india entah di myanmar atau di as itu karena media sosial

Tetapi yang bisa disimpulkan adalah satu, peranan wartawan sebagai penjaga gawang informasi ini sudah.
Setiap orang bisa jadi presenter TV, bisa jadi broadcaster dan seterusnya.
Tetapi ini juga kesempatan buat orang-orang macam Desi Anwar untuk mengatakan pada publik.
Informasi tidak berarti jurnalisme. Infotainment bukan berarti jurnalisme.
Kita perlu belajar melakukan.
Idealnya, Bung Andreas, tapi sekarang itu perception is truth.
Sekarang kalau ada fakta tapi ada alternative facts. Jadi yang istilahnya.
Tugas orang kayak Anda jadi berat sekali sekarang.
Memang sangat berat, apalagi kalau misalnya orang kan semakin pemirsa semakin terfragmentasi.
Mereka hanya membaca, mengikuti, melike yang sesuatu yang mereka ikuti dan merasa nyaman.
Dan merupakan bagian dari yang kita sebut bubble-nya itu sendiri.
Undang-Undang Cipta Kerja, Omnibus Law, kami mengatakan ini banyak melanggar hak buruh.
Hak perempuan, hak masyarakat adat, kemudian akses terhadap air, udara yang bersih, dan seterusnya.
Balik ke Human Rights Watch itu sendiri.
lagi kul spel polisi istri saya sudah juga accessing
Kita juga bisa melewati misalnya.
Pilpres dan lain sebagainya dengan lebih harmonis, lebih aman, dan kita juga setia terhadap Bhinneka Tunggal Ika serta heterogenitas dari bangsa kita.
Tentu perlu ada pendidikan yang lebih luas ya terhadap publik bahwa diskriminasi itu adalah awal dari ketidakadilan.
Lewat sekolah-sekolah, lewat aparat keamanan, dan seterusnya.
Tetapi jangan lupa di luar itu semua kita harus belajar bahwa satu, peraturan-peraturan diskriminatif itu sumber dari ketidakadilan, sumber alat untuk dijadikan alat politik sebetulnya.
Tapi yang kedua juga ada lembaga-lembaga negara di Indonesia yang memfasilitasi diskriminasi.
Kami berkali-kali mengatakan kepada pemerintah Indonesia bahwa hati-hati dengan lembaga-lembaga yang memang.
Tampaknya dipakai untuk memfasilitasi diskriminasi.
Jadi ini yang harus kita waspadai.
Tapi kita ada baru-baru ini yang KUHP baru lah 4.0 dan juga Perpu Cipta Kerja yang mungkin dianggap cukup kontroversial.
Apa pandangan Bung Andreas kedua hal itu?
Karena ini sesuatu yang cukup signifikan ya dalam perjalanan kita.
Human Rights Watch sudah menganalisis dan sudah memantau perkembangan KUHP itu selama 6-7 tahun.
Kami sudah mengeluarkan statement posisi bahwa ini melanggar standar internasional di bidang hak asasi manusia.
Bahwa ia akan melanggar hak perempuan, minoritas seksualitas maupun minoritas agama.
Serta akan melanggar kebebasan berekspresi termasuk kebebasan pers dan kebebasan berserikat.
Begitu 3 tahun ini dijalankan dari tahun 2000.
Kami khawatir itu akan dijadikan.
Alat lagi-lagi buat kepentingan segelintir orang menjadi alat politik.
Nah, tentu kami berharap DPR, pemerintah melihat bahaya dari KUHP ini dan melakukan revisi, amandemen.
Karena kalau tidak.
Jadi Human Rights Watch memberikan masukan dan juga sering berdialog ya dengan legislatif.
Kami bertemu dengan cukup banyak.
Dan mereka cukup responsif, cukup paham bahwa ini merupakan kekhawatiran.
Mereka selalu bilang, "Don't worry, don't worry," gitu. Ya.
Orang asing nggak ada.
Turis tiba-tiba katanya pesawat pada dibatalkan karena takut dan lain sebagainya.
Mereka selalu mengatakan jangan khawatir, ada safeguardnya.
Misal bab soal hubungan seks di luar nikah.
Itu hanya bisa dilaporkan oleh orang tua atau anak atau pasangan.
Persoalannya adalah di Indonesia ini banyak orang yang menikah tapi sudah pisah ya karena satu dan lain hal.
Lantas mau cerai nggak bisa karena lagi-lagi ada harta gono gini, ada.
Sudah bisa lama.
Lantas suatu saat, dan ini kebanyakan yang jadi korban perempuan, mungkin yang istri punya pacar baru.
Dilaporin sama suaminya yang masih sah suami dia.
Atau orang tua yang tidak setuju dengan gaya hidup anaknya, bisa dilaporkan ke polisi.
Jadi itu berpengaruh.
Karena ini sebenarnya kan ranah privat ya.
Yang sebenarnya pemerintah atau undang-undang tidak boleh menjamah sesuatu.
Karena melanggar hak asasi manusia.
Bahasa hak asasi manusia ini susah dimengerti.
Saya mau bicara dari bahasa investasi.
Karena pemerintah tampaknya sangat peduli dengan ekonomi.
Menurut Duta Besar Amerika, Sung Kim, dia bilang ini akan mempengaruhi matrik investasi dan bagaimana orang menjalankan bisnis di Indonesia.
Matrik dalam bahasa saya adalah economic cost.
Orang akan pergi ke negara tetangga untuk menanam modal.
Mereka akan tetap ke Indonesia.
Tetapi KUHP ini kan tidak bisa dijalankan secara lebar.
Kalau mau lebar berapa puluh juta orang ditangkap.
Tetapi akan ada yang namanya selective enforcement.
Nah, itu bisa jadi macam-macam persoalan.
Dan perusahaan-perusahaan ini kan harus bertanggung jawab terhadap karyawannya yang jadi korban KUHP.
Dan itu berarti biaya lebih.
Entah untuk ngurus pengacara, bolak-balik ke polisi, dan seterusnya.
Melakukan bisnis di Indonesia akan lebih tinggi.
Dan kalau Bung Andreas sendiri melihat sejauh mana sebenarnya KUHP ini memang implementable.
Karena banyak sekali sekarang undang-undang yang juga kalau diimplementasikan memang sulit.
Sehingga kita berpikir kenapa ada undang undangnya kalau tidak bisa di enforce gitu.
Dan buat apa gitu?
Karena bisa ya satu memenuhi nafsu beberapa orang yang ingin bicara soal moralitas.
Kompromi politik dan juga dan lain sebagainya.
dan satu lagi ada pasal pasal yang
Ada pasal-pasal yang melarang aborsi.
Ada pasal-pasal yang melarang orang non medis membicarakan kontrasepsi.
Entah itu kondom, entah itu morning after pill.
Anda bayangkan 20 tahun, 30 tahun setelah tahun 2025.
Itu bagaimana populasi Indonesia?
Orang akan muncul kehamilan yang tidak direncanakan makin tinggi.
Ya, kemudian anak-anak perempuan putus sekolah akan makin tinggi.
Terus mutu.
Social cost-nya akan semakin tinggi.
Nah, katakanlah sekian puluh juta orang akan muncul sebagai dampak dari KUHP ini.
Kan perlu makan, kan perlu sekolah, kan perlu pekerjaan.
Nah, kalau kita nggak bisa menyediakan pekerjaan yang appropriate,
Sekarang saja kita sudah memiliki masalah karena kita negara yang masih berkembang, stunting.
Masih bagian dari masalah kita, kemiskinan dan juga lain sebagainya.
Jadi ini akan jadi beban buat generasi muda yang akan datang.
Mungkin singkat saja mengenai Perpu.
Cipta Kerja ini karena ini juga sudah cukup lama bulak balik dari Omnibus Law.
Nah, kami juga sudah bikin analisis soal Undang-Undang Cipta Kerja, Omnibus Law.
Kami mengatakan ini banyak melanggar hak buruh, hak perempuan, hak masyarakat adat.
Kemudian akses terhadap air, udara yang bersih, dan seterusnya.
Dan sudah digugat di Mahkamah Konstitusi.
Hakim Mahkamah Konstitusi mengatakan ini.
Harus ditinjau ulang dan seterusnya.
Lantas pemerintahan Presiden Jokowi menerbitkan Perpu buat mengganti Omnibus Law.
Dan sebelumnya salah satu hakim yang dianggap kritis terhadap Omnibus Law itu di recall atau dipecat oleh DPR dari Mahkamah Konstitusi.
Ini kan mengganggu check and balance di Indonesia.
Hakim-hakim itu kan jadi khawatir.
Kelak bila mereka bersuara kritis, mereka bisa ditarik, bisa dipecat dari pekerjaan mereka sebagai hakim Mahkamah Konstitusi.
ini semua berita buruk
This is all bad news for Indonesia.
Ini mungkin ya sudah tahun-tahun kita tahun terakhir lah.
Sudah masuk tahun politik.
Untuk ke depannya, Bung Andreas, Human Rights Watch ini kira-kira apa masukan-masukannya?
Dan kira-kira apa yang harus menjadi bagian dari kampanye pada calon pemimpin Indonesia.
Karena ya kita ingin demokrasi kita tentu saja sehat.
Kita ingin menjadi role model di pentas dunia.
Kita sudah memiliki begitu banyak.
Prestasi yang kita achieve dari G20, sekarang kita menjadi kepala ketua ASEAN dan lain sebagainya.
Tentu kita haruslah lebih baik lagi ke depan.
Secara umum Indonesia harus makin taat pada standar-standar internasional di bidang hak asasi manusia.
Di bidang hak perempuan, kebebasan beragama, kebebasan pers, kebebasan berekspresi.
Pers adalah penjaga demokrasi.
Kalau ini makin digerogoti tentu akan makin buruk buat masa depan Indonesia.
Dan ini tahun politik, kita harus tahu bahwa demokrasi ini adalah cara yang damai untuk memilih pemimpin baru atau tetap mempertahankan pemimpin yang lama.
Tapi dengan cara-cara yang demokratis.
Karena kalau enggak, kita lihat Soekarno ke Soeharto, 1 juta orang mungkin mati dibunuh.
Soeharto ke pasca reformasi minimal 90 ribu orang mati dibunuh.
Kita kan nggak mau kembali ke masa yang gelap itu.
Karena itu kita harus belajar bahwa ini adalah tahun politik.
Sekaligus tahun dengan damai mengganti atau mempertahankan pemimpin kita dengan cara-cara yang beradab.
Dan jangan kita misalnya menggunakan ya itu tadi agama atau polaris sentimen primordial lah istilahnya untuk bagaimana kita memilih pemimpin.
Kita lihat pemilu, dua kali pemilu terakhir ini kan Indonesia seolah olah ya antara ibu dan anak, saudara, ini teman itu semuanya kan jadi berkonflik lah.
Hanya gara-gara kita memilih pemimpin.
Supaya ke depan kan juga presiden juga menekankan supaya tidak dipakai.
Mudah-mudahan itu akan bisa dijalankan.
Kementerian Luar Negeri harus protes.
Kementerian Luar Negeri harus terbuka bicara dengan pemerintahan Narendra Modi.
Bahwa misal ya, sensor terhadap siaran BBC tentang peranan Modi di dalam apa ya,
ini adalah satu satunya hal yang harus diperhatikan

terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Ke dunia internasional karena The World Report 2023 main highlight.
Saya lihat ini tahun 2020 ini COVID.
Nah, dengan adanya lockdown dari bukan saja dari China tapi dari
terima kasih pak
terima kasih pak

Pembatasan sosial dan lain sebagainya, dan juga ini kan cenderung ya membatasi ruang gerak kita.
Dan juga istilahnya berkaitan dengan hak asasi manusia.
Kita lihat kalau apalagi di barat yang mereka semuanya menjadi bahan demo ya.
Kedua, perang di Ukraine ya, penyerangan Rusia terhadap Ukraine pada awal tahun 2000.
Persisnya pada bulan Februari tahun 2022, sekarang begitu sampai sekarang masih berlangsung.
Begitu banyak korban perangnya, begitu banyak pengungsi.
Sementara masih banyak pengungsi yang akibat konflik di Timur Tengah, di Syria dan lain sebagainya.
Tambah lagi Afghanistan, tambah lagi Uyghur di China, di Iran, Palestina sampai sekarang masih berlangsung.
Kira-kira pelajaran yang di highlight oleh?
Bahwa kita makin perlu memanfaatkan mekanisme-mekanisme internasional.
Yang difasilitasi oleh Perserikatan Bangsa-Bangsa maupun berbagai macam organisasi yang ada di bawah Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Buat menyelesaikan perbedaan pendapat.
Karena kalau kita nggak mau mentaati standar-standar yang sudah disepakati bersama.
Ya dampaknya jadi begini gitu.
Di dunia ini ada 197 negara dan teritori.
Semuanya anggota PBB.
Di dunia ini tidak ada negara yang bisa tanda petik merdeka kalau dia bukan jadi anggota PBB.
Jadi mau nggak mau ya harus diterima mekanisme PBB.
Mungkin ada yang nggak puas.
Rusia mungkin nggak puas sehingga langsung menyerbu Ukraina.
Tapi apa yang terjadi sekarang?
Myanmar nggak puas dengan hasil pemilihan umum yang ada di situ.
Memenjara Aung San Suu Kyi.
Sekarang apa yang terjadi?
Di Amerika Selatan kan kita lihat begitu.
Atau Beijing tidak mau membahas laporan PBB soal Uyghur.
Keadaan akan makin kacau.
Jadi perlu belajar buat para pemimpin-pemimpin dunia.
Untuk taat pada kesepakatan-kesepakatan internasional, termasuk Indonesia tentunya ya.
Tapi seberapa efektif sebenarnya?
PBB ini, mengingat ya dari founder aslinya itu kan di situ masih ada China.
Di situ masih ada bekas Uni Soviet yang mereka tentu saja dengan ada Amerika Serikat.
Dan juga negara negara di Eropa.
Ini seberapa human rights concern yang oleh PBB itu memiliki taring lah untuk menggertak lah.
Karena saya lihat ini contohnya masalah Rohingya.
Ini kan sudah cukup lama, tidak ada itu semacam.
Khusus khusus Rohingya, ini kan PBB menyerahkan kepada ASEAN.
ASEAN yang dianggap sebagai
Kenapa diserahkan kepada ASEAN?
Karena kita sudah tahu yang namanya negara ASEAN kan juga kita.
Forumnya itu lebih ke forum pokoknya tidak terlalu mencampuri satu sama lain selama ini.
Ya, Anda sampaikan ke Retno Marsudi.
Iya. Enggak, jadi mungkin pandangan dari Bung
Ya kan di dunia ini kan mereka itu PBB itu kan kalau bisa Africa Union yang ngatasin ya Africa Union.
Myanmar ASEAN lah.
Karena tentu ini negara tetangga yang lebih ngerti detail dari masalah.
Myanmar bukan masalah yang sederhana karena ada entah berapa puluh kelompok etnik.
Dan banyak yang mau merdeka, ya, kemudian ada persoalan hukum-hukum yang diskriminatif dan seterusnya.
Tahun ini ada.
Ada langkah-langkah positif yang diambil oleh Indonesia sebagai ketua ASEAN.
Misal, mereka hendak mengundang NUG.
Jadi bukan hanya ngomong dengan.
Cijuntara.
Pemerintah, tapi juga dengan oposisi.
Juntanya keberatan karena dia bilang ini campur tangan urusan Myanmar.
Tapi menurut saya mau nggak mau harus begitu.
Kalau kita ingat pelajaran di Kamboja dulu, Ali Alatas juga ngomong dengan segala macam kelompok.
Jadi apakah PBB berhasil?
Sejak tahun 45 kita belum pernah punya perang dunia ketiga.
Gara-gara ini kan Amerika Serikat sama.
Belum pernah ada senjata nuklir diledakkan.
Jadi dalam hal ini karena ukurannya.
Kalau diledakkan pasti kita sudah tidak ada lagi.
Makanya kita nggak kongko di sini kan.
Makanya PBB suka nggak suka berhasil.
Karena sampai tahun 2023 ini kita belum ada perang dunia ketiga.
Dan sampai tahun 2023 ini belum ada bom nuklir diledakkan.
Nah, masalah satu lagi ini pengungsi.
Ya, karena pertama itu pengungsi juga hasil dari ya kekerasan terhadap hak asasi manusia.
Mereka terpaksa meninggalkan negaranya, keluarganya, bahkan tidak bisa kembali.
Dan harus terlunta-lunta ke negeri orang.
Dan di sana sangat rentan terhadap berbagai macam diskriminasi.
Banyak sekali apalagi.
Biasanya pengungsinya itu dari negara seperti Afrika dan juga di Timur Tengah ya.
Pengungsi bisa secara ekonomis maupun secara politik.
Ini kan rentan kekerasan yang mereka.
Bagaimana harus ditangani supaya mereka juga bisa mendapatkan hak hak yang memang sesuai.
Kan ada hak pengungsi dan lain.
Indonesia, khusus Indonesia harus teken Refugee Convention.
Karena kalau negara Indonesia ratifikasi itu, berarti Indonesia harus menyediakan pekerjaan, sekolah, dan seterusnya untuk para pengungsi.
Kalau sekarang kan.
Hanya menampung, tapi kita kan sudah Ditaruh di apa?
Apa?
Tapi kan mereka nggak punya hak untuk bekerja.
Punya SIM, beli mobil saya nggak bisa.
Sekolah apalagi mereka kan.
Karena mereka dianggap stateless ya atau.
Dan itu harus dipindahkan ke negara ketiga.
Yang tidak mau terima biasanya pada mau ke Australia tapi
Kami sering wawancara refugee tentunya ya.
Banyak yang jadi sex worker, banyak yang jadi pekerja rumah tangga.
Banyak yang masuk di pabrik-pabrik.
Jadi buruh yang tidak dibayar sesuai dengan upah minimal.
Jadi selama suatu negara belum menandatangani Refugee Convention, segala macam perlakuan yang buruk itu bisa terjadi.
Minimal Indonesia sudah menerima ya.
Oh iya, tetapi kita sudah menerima.
Baik ya, tapi masih kurang baik gitu ya.
Daripada banyak sebenarnya India misalnya, kita bicara mengenai India tadi.
Anda sebut Modi ya.
Dan Modi ini ya popularitasnya tinggi.
Tapi saya lihat itu cukup mengkhawatirkan.
Oh, sangat mengkhawatirkan.
Segi kebijakannya apa yang kita bisa jadikan catatan?
Karena menciptakan pertikaian ya di masyarakat.
Apalagi berbasis suku, berbasis etnisitas dan agama itu.
Luar negeri harus protes.
Kementerian Luar Negeri harus terbuka bicara dengan pemerintahan Narendra Modi.
Bahwa misal ya, sensor terhadap siaran BBC tentang peranan Modi di dalam kebencian terhadap minoritas Muslim di Gujarat 20 tahun yang lalu.
Itu tidak perlu disensor.
Nah, hal-hal begitu Indonesia ini harus ngomong.
Dalam posisi untuk menekan.
Kayak misalnya saya sudah protes lah dengan Kementerian Luar Negeri kita.
Karena saat voting tentang Uighur, pemerintah Indonesia menolak masalah Uighur itu dibicarakan di PBB.
Itu menurut saya langkah yang tidak baik.
Jadi hal-hal begitu tuh harus voting untuk, pokoknya votingnya harus mendukung hak asasi manusia.
Begitu disetujui itu akan membuat perbaikan.
Bukan hanya buat India, tapi juga negara-negara lain.
Dan tentu buat Indonesia.
Indonesia dianggap sebagai negara yang menghargai.
Hak asasi manusia bukan hanya di dalam negeri tapi juga di luar negeri.
Iya, karena kita memang kebebasan itu adalah segalanya ya.
Mengenai Uyghur ini menarik karena kita juga saya lihat ya namanya negara-negara mereka kan pilih-pilih.
Yang mana yang mereka kecam, yang mana yang mereka sebenarnya nggak setuju tapi nggak berani kecam karena kepentingan ekonomi, kepentingan politik, atau yang mana sama mereka tutup mata sama sekali.
Dan masalah Uyghur ini tentu bisa dipahami dong kalau dari.
Ya, ada kepentingan ekonomi ya dari Indonesia dengan investasi yang besar dari Beijing.
Tapi lagi-lagi kita harus belajar bahwa kita bisa berdagang dengan baik, kita bisa berhubungan sosial dengan baik.
Tetapi juga dengan terus terang bilang, "Eh sobat, ini perlakuan sobat terhadap istri sobat di rumah atau anak sobat di rumah tidak baik."
Saya sebagai sahabat kasih tahu sobat bahwa ini tidak baik.
Nggak apa-apa kan? Dan sahabat yang baik justru menghargai masukan-masukan yang positif, yang jujur, dengan niat yang tulus buat membantu negara-negara lain, buat memperbaiki keadaan mereka.
Iya, tapi biasanya kalau negara ya termasuk Indonesia juga diberi nasihat itu biasanya mereka tersinggung.
Salah satu persoalan dengan Uighur ini adalah atau negara-negara.
jangan mencampuri urusan ya
Diplomat Indonesia, mereka bilang, wah, kita nggak berani singgung-singgung itu, walaupun itu benar.
Nanti kami khawatir mereka cutik-cutik soal Papua.
Saya bilang ya nggak apa-apa gitu.
Ya karena memang kita emang berbuat nggak baik di Papua.
Cukup mungkin kita sekarang ini bagus ya mengenai Papua karena ini ada dua yang memang berkaitan dari peristiwa pelanggaran HAM yang disebut itu.
peristiwa wasior di papua dua ribu satu dua ribu dua
2001, 2002, Risto Wamena Papua 2000.
Tapi sekarang sampai sekarang kan Papua walaupun ya masih ya terjadi kekerasan pelanggaran hak asasi manusia itu sendiri.
Bagaimana cara terbaik untuk menanganinya, Pak Bung Andreas?
Apakah punya catatan khusus Human Rights Watch mengenai?
Saya mengutip LIPI.
Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia.
Di mana kakak Anda pernah memimpin.
Nah, menurut LIPI,
Ada empat hal yang harus dilakukan oleh negara Indonesia.
Satu, mengakui bahwa pada tahun 69 yang disebut PEPERA, penentuan pendapat rakyat itu dimanipulasi.
Kalau itu diakui, saya kira orang Papua akan merasa, oh ya minimal kamu ngaku bahwa itu kau tipu-tipu itu tahun 69 itu.
Yang kedua marginalisasi, peminggiran orang asli Papua.
Yang ketiga, pengerusakan lingkungan hidup.
Dan yang keempat, pelanggaran hak asasi manusia.
Dan nggak hanya dua itu ya.
Ada Biak, ada macam-macam.
Jadi bila itu dilakukan.
Ini nasihat dari lembaga negara Indonesia sendiri.
Berdasarkan penelitian yang Betul.
Lakukan empat hal itu.
Menurut saya itu sangat moderat.
Sangat masuk akal.
Dan suka nggak suka, di masa yang akan datang akan dilakukan juga oleh negara Indonesia.
Untuk mengakui bahwa itu manipulasi.
Seperti halnya hari ini Presiden Jokowi.
Mengakui 65 itu pelanggaran HAM yang serius.
Anda bayangkan kalau Presiden Soeharto yang ngomong.
Atau presiden sebelumnya.
Tapi toh akhirnya sekarang ada presiden Indonesia bilang, ya itu memang parah gitu.
Jadi kelak akan ada presiden Indonesia yang akan mengakui bahwa Pepera 69 itu adalah tipu-tipu.
Kalau sekarang Belanda mengakui bahwa mereka inilah.
Itu apa yang harus kita minta dari apa?
Minta kebenaran lebih banyak lagi.
Karena saya lihat ini lebih ke pihak Belandanya yang sibuk mengenai ini.
Sementara Indonesia nya itu let bygone be bygone.
Kita lihat ke masa depan.
Enggak juga.
Enggak juga kan?
Mereka yang terkena langsung.
Kita bisa follow up dengan apa?
Apakah semacam truth and reconciliation juga?
Serta reparasi yang perlu kita tuntut.
Misalnya saya ketemu.
Bayangkan 300 tahun kita dijajah.
350 itu kan propaganda.
Tepatnya sejak tahun 1800.
Tapi saya bicara dengan keturunan orang-orang yang mati dibunuh oleh Belanda.
Mereka ingin tahu lebih detail.
Nah, dengan tahu, minimal mereka bisa punya kebenaran.
Dan dari kebenaran itu mereka bisa berdamai dengan masa lalunya.
Seperti tadi saya bilang, orang Madura itu ingin tahu bagaimana bapak mereka, ibu mereka, kakek nenek itu mati dibunuh.
Atau kalau dibunuh mana mayatnya.
Ada lebih banyak hal yang bisa kita minta dari kerajaan Belanda terhadap berbagai macam pelanggaran yang mereka lakukan.
Mungkin Westerling di Makassar.
Mungkin macam-macam.
Di seluruh Nusantara.
Indonesia ini, maaf.
Asia Tenggara adalah tempat kawasan.
Di dunia yang membunuh warganya paling besar setelah Perang Dunia Kedua.
Lebih tinggi daripada Asia Selatan.
Ada Afghanistan, ada India, ada Pakistan.
Lebih tinggi dari Timur Tengah.
Pencarian kebenaran dilakukan.
Karena setiap kuburan, setiap kali.
Mereka bisa merebut satu wilayah, mereka langsung.
Gali kuburan, dicari pakaiannya.
Masih ada enggak, giginya dicari.
Rekamannya. Setiap orang yang ditemukan.
Kerangka itu dicatat.
Matinya tanggal berapa.
Dicari keluarganya dan seterusnya.
Dan itu akan jadi mimpi buruk.
Buat Vladimir Putin.
Saya kira kalau itu bisa dilakukan.
Rusia akan melakukan.
Dan siapa tahu.
Kita kemudian mendapatkan Rusia.
Masa depan yang lebih baik.
Seperti halnya Jerman pasca Hitler.
Iya, walaupun perang ini.
Sekarang dan katanya dulu.
Wah, 2 minggu juga sudah selesai.
2 bulan juga sudah selesai, tapi ternyata.
Kita nggak tahu ya ini bagaimana.
Mungkin selama Putinnya masih.
Berkuasa di situ kita masih belum tahu.
Tapi ada yang.
Menarik ini di Afghanistan.
Satu dekade ya mereka.
Dan lain sebagainya, dan kemudian Amerika Serikat.
Hengkang, Taliban ternyata.
Masuk. Nah, ini.
Di depan mata terjadi pelanggaran.
Yang sangat mendasar khususnya.
Terhadap kaum perempuan ini menurut.
Bung Andreas bagaimana di dunia?
Dan juga Indonesia.
Tidak boleh muncul.
Di depan umum.
Semua atas nama Islam.
Nggak boleh sekolah ya atas.
Nama Islam, harus pakai.
Jilbab yang besar sekali itu.
Atas nama Islam, nggak boleh bekerja.
Penting buat negara-negara mayoritas.
Islam untuk buang suara.
Tetap mengatasnamakan Islam.
Buat melakukan semua hal begini.
Sejarah akan mencatat, Noh.
Karena itu penting buat.
Untuk buang suara, termasuk Indonesia.
Dan tidak cukup hanya pemerintah.
Sipil di Indonesia perlu buang suara.
Karena kalau enggak,
Berapa ratus tahun lagi akan jadi.
Harus buang suara.
kita tinggal beberapa menit lagi tapi kita akan menunggu
Saya ingin menanyakan ke.
Kita biasanya fokusnya kan terhadap pelanggaran.
Dan lain sebagainya. Sebenarnya kalau kita
Lihat ya satu abad terakhir ini.
Sejak Perang Dunia.
Pertama, kedua, kemudian perang.
Dingin dan lain sebagainya itu kan banyak.
Sekali ya horor dan konflik.
Yang terjadi dan sekarang juga sudah.
Mulai ada perang dan juga.
Yang menyebabkan pengungsi.
Tentu saja terbunuh ya dan.
Tapi secara keseluruhan.
Ada hal-hal yang kita melihat sebenarnya.
Dunia ini semakin lama tuh semakin membaik.
Ini kan semua kan relatif.
Kalau kita lihat secara katakanlah.
Tahun terakhir.
Jumlah orang yang mati.
Banyak yang mati gitu ya, perang dunia.
Makin lama makin kecil.
Dalam 2000 tahun ya, tentu dalam beberapa fase.
Juga di Asia Tenggara.
Menurut seorang penulis dari
Asia Tenggara adalah tempat.
Kawasan di dunia yang.
Membunuh warganya paling besar.
Setelah Perang Dunia Kedua.
Lebih tinggi daripada.
Asia Selatan, ada Afghanistan, ada India, ada Pakistan.
Lebih tinggi dari Timur Tengah.
Jadi Asia Tenggara jauh lebih tinggi.
Ya, setelah Perang Dunia Kedua.
Ada perang Vietnam, ada Myanmar.
Ada 65 di Indonesia.
Asia Tenggara ini kawasan yang
Bahasa pemersatu, kayak bahasa.
Spanyol di Amerika Latin atau bahasa Inggris Prancis.
Di Asia Selatan atau di Afrika.
Di sini bahasanya.
Banyak sekali. Kemudian dari
Negara ASEAN.
Ada yang mayoritas Islam, ada yang mayoritas Kristen.
Ada yang sosialis dan seterusnya.
Jadi ini kawasan yang paling.
Majemuk, yang paling kompleks.
Menghadapi ini nggak gampang. Karena itu ASEAN.
Juga suatu blok yang paling.
Rumit di dunia ini sampai mereka.
Punya prinsip harus.
ASEAN makin baik dalam.
sejak tahun seribu sembilan ratus enam puluh sembilan ketika berdiri
Jumlah pembunuhannya makin menurun.
sejak tahun seribu sembilan ratus enam puluh sembilan dalam
Tahun terakhir jumlah orang yang
Mati dibunuh di negara-negara.
ASEAN itu menurun. Misalnya.
Indonesia ya, 65 1 juta.
98 hanya 90.
Ribu itu banyak sekali gitu. Banyak sekali, ya. Tapi relatif.
Tetapi dibandingkan sejuta.
Masih, karena pertanyaan Anda apakah
Kita kan selalu supaya tidak terlalu.
Merasa pesimis dan tidak merasa.
Bahwa kok kita semakin lama semakin.
Pers kita juga naik turun.
Sekarang makin memburuk dibandingkan.
Zaman Gus Dur, tetapi.
Tapi jauh lebih baik dibandingkan dengan Orde Baru.
Tidak eksis kita waktu itu ya.
Secara pelan itu membaik.
Perlu ada, saya kira.
Sebagai warga negara Indonesia.
Saya punya keluarga istri yang
Hilang sampai sekarang, orang Madura.
Masih mencari sampai sekarang?
Karena itu saya berkali bilang orang Madura.
Orang Madura karena ada kerabat istri saya yang hilang gitu ya.
Nggak tahu di mana kuburannya.
Jadi buat mereka.
Harapan itu tetap.
Dan tentu saya kenal banyak korban di Aceh.

Bukan hanya kehilangan keluarga.
Juga kehilangan identitasnya.
Itu mereka masih mencari.
Semoga ini truth ini, kebenaran ini.
Bisa terus menerus diungkit.
Dan kemudian ada rekonsiliasi.
Sehingga bisa inilah.
Untuk ke depannya bisa.
Lebih merasa damai.
Terakhir ini karena Indonesia.
Mulai tahun 2023 ini sebagai ketua dari ASEAN.
Sebenarnya kan momentum ya.
Dan juga menjadi pemimpin.
Dalam semua hal.
Yang tadi disebut oleh.
Bung Andreas, apalagi Asia Tenggara.
Kita juga dari segi.
Pusat perekonomian ini di sini.
Kita lihat di Amerika Serikat.
Dan Eropa juga sedang.
Resesi ekonomi dan lain.
Sebagainya kita sebenarnya.
Untuk dan Indonesia sebagai pemimpin.
Dan cinta damai.
Juga sebagai negara yang.
Dibandingkan dengan negara tetangga.
Lebih demokratis dan persnya lebih bebas.
Apa yang kita bisa berikan?
Khusus buat masyarakat sipil.
Buat memahami Myanmar lebih baik.
Buat memahami Thailand lebih baik.
Buat memahami Filipina lebih baik.
Buat memahami Vietnam lebih baik.
Itu lebih mau.
Nggak melihat ke dalam.
Itu akan lebih baik.
Walaupun saya juga sadar ini negara besar.
Negara besar itu.
Amerika Serikat, Rusia, Indonesia.
Tiongkok itu kan negara-negara besar yang Karena banyak masalah.
Karena banyak masalah di dalam negeri.
Tapi kita kan nggak hidup.
Hanya di Indonesia. Kita bertetangga.
Dengan Malaysia, kita bertetangga dengan.
Dan seterusnya, BNG.
Oke, Bung Andreas, terima kasih banyak.
Atau mungkin ada pesan pesan khusus.
Yang ingin disampaikan untuk tahun 2023 ini?
Kita mencari pemimpin dengan
Cara yang damai.
Demokrasi itu adalah cara yang.
Buat mengganti pemimpin atau mencari pemimpin.
Baru. Nah, tentu.
Itu tidak boleh dimanfaatkan.
Menimbulkan masalah yang kemudian jadi.
Pesan yang penting. Terima kasih banyak.
Kali ini. Jangan lupa.
Anda juga dapat menyaksikan acara ini.
Di cnnindonesia.com dan juga di
Youtube CNN Indonesia.
Insight with Desi Anwar. Sampai jumpa.